Sebelumnya Dewan Pengawas KPK menjatuhi hukuman sanksi berat kepada Wakil Ketua KPK Lili Pintauli Siregar pada Senin.
Lili terbukti melanggar kode etik peraturan Dewas KPK Republik Indonesia nomor 2 tahun 2020.
Tentang penegakan kode etik dan pedoman perilaku KPK.
Anggota Dewan Pengawas KPK Albertina Ho menyatakan.
Terperiksa Lili Pintauli Siregar melakukan penyalahgunaan pengaruh sebagai Wakil Ketua KPK.
Untuk kepentingan pribadi dan melakukan komunikasi dengan Wali Kota Tanjung Balai M. Syarial.
Dua perilaku Lili Pintauli Siregar tersebut terbukti melanggar prinsip integritas sebagai seorang unsur komisioner KPK.
Sementara hal-hal yang meringankan terperiksa, yakni terperiksa mengakui perbuatannya.
Dan terperiksa belum pernah dihukum oleh Dewas KPK.
Sementara untuk hal-hal yang memberatkan, terperiksa tidak menyesali perbuatannya.
Dan terperiksa tidak memberikan contoh perilaku yang baik sebagai unsur pimpinan KPK.
Ketua Dewas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean mengatakan,
Agar kasus ini menjadi pengingat bagi seluruh unsur KPK untuk menjunjung tinggi prinsip integritas pegawai KPK.
Bahwa terperiksa dalam hal ini LPS dijatuhi sanksi berat berupa